Sejumlah pengurus dan kader Nahdlatul Ulama, GP Ansor dan Banser DKI Jakarta.
Menyambangi Rumah Sakit Mayapada Jakarta Selatan siang tadi.
Mereka kompak membesuk dan mendoakan kesembuhan David Ozora.
Korban penganiayaan yang merupakan anak dari kader GP Ansor Jonathan Latumahina.
Ditemui usai menjenguk David Ozora, Rai Surya PWNU Jakarta menyebut.
Meski belum sadarkan diri hingga Minggu siang.
Glasgow Coma Scale atau tingkat kesadaran David mengalami peningkatan.
Bila pertama di skala 3 naik ke 6 lalu 8 hari ini.
Skala tersebut sudah menyentuh angka 10 dari 15 sebagai angka GCS normal.
Ia menilai penganiayaan terhadap David adalah permasalahan yang serius.
Pihaknya turut berharap dan mendoakan agar pihak kepolisian bisa menindak tegas para pelaku.
Dan korban David bisa lekas pulih.
Sudah buka mata, tapi memang belum sadar.
Ngomong juga belum gitu? Belum.
Masih pakai alat bantu pernafasan nggak, Pak? Yang.
Dibolongin sini ya untuk suplai oksigen.
Karena menurut dokter oksigennya rada kurang.
Sementara itu, Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf pada Minggu siang turut membesuk David Ozora.
Menurut Gus Yahya, kondisi David sudah berangsur membaik.
Hal tersebut ditandai dengan ventilator yang sudah dilepas.
Per hari ini. Alhamdulillah keadaan David membaik dengan cepat, bahkan lebih cepat.